manu apa yang kamu lakukan sampai aku bisa bebas begini
Cabut. Anda sudah bebas. Cabut? Siapa yang cabut, Pak? Yang membuat tuntutan dia adalah Pak Iwan. Silakan. Kamu kenapa harus
Cari kerja di sini. Aku sekarang harus kerja, Mas. Iya, tapi kan nggak harus di sini. Kamu kan bisa kerja buat aku. Kantor aku kan juga kantor kamu. Itu kan dulu, Mas. Dan kantor itu kan punya Mas, bukan punya aku. Aku harus cari biaya hidup untuk aku dan Satria. Mano, Satria kan juga.
iya res tadi aku panik dan satu satu orang yang bisa tolong kamu
Tapi ini sekarang udah bukan
Juga. Sekarang kamu pulang aja. Aku yang nyelesain masalahnya. Aku kan nggak mau dapetin Mas lagi. Ya enggak lah, Mano.
Justru kalau kamu kerja, kamu malah kerepotan nanti.
Bukan aku yang bebasin kamu, Ras. Yang bebasin kamu, Mas Riko. Riko. Kamu hubungi Riko? Iya, Ras, kan tadi aku panik dan satu-satu orang yang bisa tolongin kamu, ya Mas Riko. Kamu nggak marah kan, Ras? Enggak.
Nggak boleh. Astagfirullahaladzim. Kamu mabok? Nggak, cuma minum aja. Jessica, kamu kan udah punya suami, udah punya anak.
Kamu bukannya ngurusin mereka, kamu malah minum-minum kayak gini gimana sih?
Suami itu yang gak pernah pikirin aku.
Dia malah tergila-gila sama masa lalu dia.
Gak peduli sama aku.
Saya sebenarnya tidak mau ikut campur urusan rumah tangga kamu.
Kalau tidak ada masa lalu itu, hari ini dan ke depannya kamu adalah ibu dan seorang anak haram.
Dan satu hal kamu tidak boleh lupakan.
Kamu bisa ada di rumah ini karena bantuan Mano.
Ingat itu, Jessica.
Ada hal penting apa, Res? Kamu tiba-tiba mau
Dan gak usah kaget gitu lah, Res. Kamu kan dari dulu.
Tahu saya cinta banget.